Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menjenguk Baharudin Yusuf Habibie di RSPAD Gatot Subroto.
Anies menyebut kondisi presiden ketiga Indonesia tersebut cukup berat dan masih dalam perawatan intensif.
Anies menceritakan kondisi B.J. Habibie yang terkini usai keluar dari ruang perawatan Habibie di ruang Cerebral Intensive Care Unit CICU lantai 2 Pavilion Kartika Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat RSPAD Gatot Subroto, Jakarta Pusat.
Anies menyebut kondisi Presiden ketiga RI tersebut cukup berat sehingga membutuhkan perawatan intensif di bawah penanganan tim dokter sebanyak 44 orang yang terdiri dari 34 dokter ahli serta 10 dokter pribadi kepresidenan.
Saat Anies menjenguk, B.J. Habibie tidak dapat berkomunikasi namun dapat mendengar.
Keluarga juga terlihat mendampingi Habibie yang telah menjalani perawatan intensif di rumah sakit tersebut sejak 1 September 2017.
Kondisinya memang tim dokter yang bisa menjelaskan secara detail.
Tapi memang berat dan kita mendoakan semoga Allah menurunkan mukjizatnya, membuat semua ikhtiar manusia ini menemukan hasilnya, sehingga Pak Habibie bisa kembali sehat, kembali beraktivitas seperti semula.
Dan kita berharap kepada tim dokter terus melakukan upaya yang terbaik seperti yang sudah dilakukan.
Sementara pada pukul 10 pagi, Presiden RI ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono juga menjenguk B.J. Habibie.
Saat menjenguk, Yudhoyono didampingi oleh Ilham Habibie dan Temi Habibie.
Ketiganya sempat berbincang dan berdoa bersama untuk kesembuhan Presiden ketiga RI tersebut.